Jawa Timur mendapatkan pekerjaan rumah dari Presiden Joko Widodo.
Untuk menurunkan kasus COVID-19 selama 2 minggu.
Sebelumnya, Presiden telah memantau penanganan COVID-19 di Jawa Timur pada 25 Juni. Kita lakukan bersama-sama dan terintegrasi.
Sementara hingga 6 Juli atau hari ke-11.
Angka kasus positif COVID-19 di Jawa Timur masih tinggi.
Surabaya mendominasi, disusul Sidoarjo dan Gresik.
Pemerintah Kota Surabaya melakukan langkah agresif.
Dengan menggelar razia patuh masker di tempat umum.
Kembali menerapkan jam malam.
Juga kawasan physical distancing di 3 ruas jalan.
Sementara Panglima Komando Gabungan Wilayah Pertahanan.
Pangkogabwilhan II akan menerapkan one gate system.
Untuk sistem rumah sakit rujukan COVID-19 di Jawa Timur.
Epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo mengatakan,
Kasus masih meningkat, maka penularan di masyarakat masih banyak. Makan satu porsi bisa habis.
Artinya masih ada yang tidak disiplin protokol kesehatan.
Komunikasi resiko belum efektif sehingga masyarakat belum paham dan patuh.
Windu menyarankan agar ada sanksi yang menjerakan.
Bagi yang melanggar protokol kesehatan diikuti dengan pengawasan ketat dari pemerintah. Yang dilihat oleh Bapak Presiden saya kira nanti adalah apa yang sudah dilakukan ini sudah tepat enggak? Nah, itu yang dilihat. Sudah melakukan.
Jadi kalau itu yang dinilai, saya kira tepat. Nah, dan menurut saya apa yang dilakukan oleh pemerintah kota ini belum sepenuhnya tepat ya. Ya tadi salah satunya tadi loh, pengendalian kepatuhan yang paling penting itu tidak dilakukan.
Belum dilakukan dengan tegas.
Mudah-mudahan ya perwali yang baru.
Dan saya juga berharap kalau ada pergub yang baru.
Itu mengandung pasal-pasal yang lebih tegas.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur mengklaim persentase kesembuhan meningkat.
Per 6 Juli sebanyak 35,75%.
Meski demikian, persentase meninggal masih cukup.
Tinggi, yaitu 7,62%.
Sementara yang dirawat 54,57%.
Ketua Ikatan Dokter Indonesia IDI Jawa Timur Sutrisno menyatakan.
Bahwa rumah sakit rujukan utama di Surabaya dan Sidoarjo untuk perawatan penuh.
Tenaga kesehatan di Surabaya mengalami tekanan berat.
Belum lagi jumlahnya kini berkurang.
Data dari ID Jatim hingga 7 Juli.
Terdapat 93 orang dokter di luar Surabaya yang positif COVID-19.
Dokter termasuk mahasiswa residen yang meninggal se-Jawa Timur sebanyak
Orang, perawat 11 orang, dan bidan 7 orang.
Kita lihat bahwa di Surabaya itu ada 20 rumah sakit rujukan sebenarnya.
Tetapi kita lihat bahwa memang rujukan utamanya itu ada di Dr. Stoma dan UA.
Ada rumah kedekatan laut.
Dan akhirnya memang pasien cenderung ke sana.
Sehingga kalau kita lihat di emergency unitnya, di IGD-nya itu.
Selalu penuh dengan pasien.
Penuh dengan pasien.
Artinya beban pekerjaan.
Yang dihadapi oleh
Tenaga kesehatan memang cukup tinggi.
Ditambah dia dengan banyak teman-teman bagian kesehatan yang mungkin punya komorbid yang harus diistirahatkan.
Ditambah lagi mereka yang reaktif ya.
dan kemudian confirm COVID sehingga harus diistirahatkan.
Akhirnya memang tenaga kerja atau tenaga kesehatan yang tersisa ini
Sampai saat ini terlihat masih berat menghadapi load pasien yang stabil tinggi ini.
IDI Jatim berharap dilakukan tes dan tracing tenaga kesehatan.
Manajemen rumah sakit harus menjamin keamanan dengan mengatur jam kerja.
Mengatur tenaga kesehatan dengan penyakit komorbid.
Mendapat waktu istirahat dan nutrisi cukup.
Tempat isolasi, serta pencairan insentif.
Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya.